Itu apaan, Bang Udin?
Teka-teki susah.
Kagak ada silangnya.
Yang ada susahnya doang.
Ini Mbak, gado-gadonya.
Makasih, Mbak Surti.
Mbak Tiur baru pulang.
Iya, aku baru pulang tak sempet.
Kagak taunya pada ngumpul di dalam.
Mak mau pesan gado-gado.
Iya, tolong bungkusin dua.
Ya. Nggih, Mah. Mak duduk dulu.
Lo pesen gado gado juga?
Iya, Mak. Aku baru pulang.
Tak sempat aku masak tadi.
Kalau seperti itu.
Mak juga gak masak rupanya.
Kagak, kan tadi sibuk beberes barang barangnya si Tati.
Oh, sekarang mak.

Perasaannya.
Orang sedih pakai petanya pula.
Tetangga aja sedih.
Pok Tati meninggal.
Sepi banget sih ya.
Emang susah ya ngomong sama batu pancoran.
Suka gak nyambung.
Eh, Mit, untung ya lu perempuan.
Ambil aja kalau berani.
Tangannya aja kerempeng begini.
Lu kok kerempeng banget sih, Mas Pur?
Kemarin itu, Mak.
Ada tetangga yang mimpiin Pok Tati, Mak.
Katanya pas tidur.
Dia didatangin Pok Tati, Mak.
Ada utang, Mak.
Mpok Tati beli cabai di pasar.
Dia tuh pengen banget ke rumah emak.
Tapi segen, Mak.
Tak enak katanya.
Oh, seperti itu.
Sebentar ya, Sur.
Matur nuwun nggih, Mak.
Ya udah, mak pulang dulu ya.
Aku juga pulang lah.
Perut sudah lapar. Iya, Mbak. Ya, kasih ya. Ini topraknya, Bang. Din.
Pak Odi. Udah lama nih gua kagak ngisi ginian. Emang.
Itu suka ngisi TTS, Det? Suka, lumayan buat nambah-nambah wawasan. Sama.
Ada yang keisi, ada yang kagak.
Pantes kenapa, Mang?
Bapak saya ada di sini enggak?
Tadi pergi mancing sama.
Ya udah tuh, Mbak, makasih.
Kalau kutu kurang hurufnya itu, Det.
Depannya M masa ketombe?
Gua mau ke parkiran dulu.
Situ belum bayar.
Mudah-mudahan aja nih dapat ikan yang banyak ya.
TTS yang tadi mana, Pak?
Ele, ele, sudah Bapak kasihin Bang Udin.
Masya Allah, Pak.
Pak? Kan tadi Tenti sudah bilang, Pak.
Sekarang Tis mau balikin ke Cimot.
Eh, Bapak malah kasihin ke Bang Udin.
Ulu, ulu, kenapa kamu nggak ngasih tahu bapak tuh?
Ya udah tuh, Pak.
Disambil aja di Bang Udin.
Baiklah, Bos.
jangan lupa subscribe like dan share yaa
sampai jumpa lagi
Assalamualaikum.
Maaf ya, mak lama. Tadi ke rumahnya Centin dulu bayar utangnya si Tati.
Mak kenapa nggak bilang biar ojak aja ke sana yang bayar?
Sapri, lo tahu bahasa Inggrisnya paham?
Apakah saya boleh bertanya?
Bahasa Inggrisnya paham apa ya?
Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami.
Hati-hati di jalan.
Kurang satu huruf.
Temennya lama banget sih, Mbak.
Bukan temen gue.
Terus siapa?
Lu kenapa sih nanya?
Lu jangan berani-berani ngisi TTS gua.
Gua mau ke kamar mandi.
Kalau menurut saya, Mbak cocok tuh sama temen yang tadi.
Sama-sama tukang ojek.
Ke mana-mana bisa barengan terus.
Eh, lu kalau ngomong jangan sembarangan.
Ini ngomongin sembarangan.
Abang cocok sama dia.
Tuh kan cocok sama-sama kasar.
Ojak nganterin baju dulu ya ke tukang loak.
Di ruang tamu kali.
Kagak ada, Mak.
Lu tadi terakhir naruhnya di mana?
Di sini, Mak.
Kemasukan ke plastik baju gak tuh?
Lo ngisi TTS gua.
Udah gua bilang.
Kenapa lo masih ngisi?
lo udah melancarkan